Sejak diumumkan pertama kali pada 2 Maret lalu,
Jumlah harian kasus positif corona terus meningkat.
Pada 9 Juli, Indonesia untuk pertama kalinya.
Mencatat rekor jumlah kasus harian di atas angka 2.
Minggu berselang, rekor kasus harian kembali tercatat.
Dan rekor terus tercetak selama 3 hari berturut-turut.
Dari big data itu memang melihat pergerakan penduduk yang luar biasa.
Keluar dari Jakarta menuju hampir di semua wilayah kota-kota besar itu.
Terjadi mobilitas yang tidak biasa.
2 minggu yang lalu kan kita melihat.
Bahwa liburan panjang itu kan dari weekend.
Dan karena ini 2 minggu berturut-turut,
Maka peningkatannya akan terjadi hampir setiap hari.
Dan mungkin sampai minggu depan.
mungkin sampai minggu depan
Libur panjang perayaan Hari Kemerdekaan dan Tahun Baru Islam.
Dimanfaatkan banyak orang untuk berwisata bersama keluarga.
Menurut data dari Jasa Marga, pada 14 hingga 16 Agustus,
Ada hampir 500 ribu kendaraan yang meninggalkan Jakarta melalui jalur tol.
Naik hampir 19% dibandingkan lalu lintas normal sebelum pandemi terjadi.
Tak hanya itu, Jasa Marga turut mencatat bahwa ada sekitar 41.
Persen kendaraan.
Yang belum kembali ke Jakarta hingga 18 Agustus.
Mereka diduga melanjutkan kegiatan liburan hingga perayaan Tahun Baru Islam berakhir.
Hal serupa juga terlihat di 19 bandara.
Setelah lama sepi, Angkasa Pura II mencatat peningkatan pergerakan penumpang.
Yang signifikan di bulan Agustus.
Khusus di tanggal 23 Agustus, akhir dari long weekend minggu lalu.
Itu jumlah penerbangan.
Tinggi yang ada di Angkasa Pura II.
Dan pergerakan penumpang pada hari itu saja kurang lebih sekitar 95.000 pergerakan penumpang.
Jadi kalau kita ambil dari pertumbuhan di data terakhir.
Antara bulan Juli dan bulan Agustus.
Kita bisa mencatat bahwa pertumbuhan pergerakan pesawat di bulan Juli ke bulan Agustus kurang lebih 17%.
Sementara untuk pergerakan penumpang itu tumbuh dibandingkan dengan bulan Juli lalu kurang lebih sekitar 41%.
Sejumlah lokasi wisata pun turut mencatat peningkatan jumlah pengunjung yang cukup tinggi.
Taman Mini misalnya menerima sekitar 9.000 pengunjung.
Di hari libur Tahun Baru Islam, ribuan orang bahkan memadati Pantai Pulisan Likupang di Sulawesi Utara.
Pergerakan manusia di waktu yang bersamaan inilah yang diduga menjadi salah satu penyebab.
Kasus harian positif virus corona terus meningkat.
Sejak beberapa bulan yang lalu ketika penduduk tinggal di rumah.
Itu terjadi penurunan kasus yang cukup drastis di Jakarta.
Yaitu ketika penduduk hampir 60% lebih stay at home, kita tinggal di rumah.
Itu dari efek pembatasan sosial berskala besar.
Kemudian ketika terjadi penduduk tidak patuh lagi.
Ketika menjelang Ramadan dan kemudian ada.
Hari Raya Idul Fitri.
Arus mudik dan mudik balik.
Itu terjadi peningkatan kasus.
Itu artinya sangat berpengaruh dinamika penduduk yang kalau bergerak terus.
Itu akan meningkatkan penularan.
Sejumlah epidemiolog memperkirakan.
Jika pemerintah tak tegas dalam penanganan pandemi.
Dan masyarakat juga tidak serius melaksanakan upaya pencegahan penyebaran virus.
Maka kasus positif harian akan terus meningkat.
Dan baru akan mencapai puncaknya di awal tahun 2022.
Mumtazah Chatradiningrat, Julian Asri, Jakarta.